Ya, Anda masih menyaksikan After 10 dan hari ini telah memasuki hari kedua masa kampanye terbuka pemilu 2019.
Dan kita pasti pengen tahu ya Hanum ya, apa saja sih agenda dari kedua calon wakil presiden Indonesia.
Dan saat ini kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan produser lapangan Abdur Rahim.
Yang saat ini sedang dalam perjalanan nih bersama rombongan kampanye dari Cawapres nomor urut 01 Kiai Haji Ma'ruf.
Amin. Abdur, selamat siang Abdur. Bagaimana dengan agenda Kiai Haji Ma'ruf hari ini?
Ya, selamat siang Adita dan juga Hanum.
Memang pada hari ketiga kampanye terbuka ini, Kiai Haji Ma'ruf Amin setelah kemarin melakukan kampanye.
Terbuka di wilayah Jakarta dan juga Banten.
Untuk melakukan kampanye terbuka dan juga silaturahmi dengan sejumlah tokoh agama.
Kemudian para alim ulama, kemudian juga para santri.
Dan juga sejumlah pengurus.
WNI yang ada di Jawa Tengah dan juga di Yogyakarta ini.
Dan tadi Kiai Haji Ma'ruf Amin sampai di Yogyakarta sekitar pukul
Waktu Indonesia Barat, dan sekarang ini kami tengah dalam perjalanan.
Menuju Purworejo, di mana nantinya calon wakil presiden nomor urut 01 ini.
Akan berkunjung ke Pondok Pesantren Al-Imam Bulus Purworejo.
Yang mana pesantren ini merupakan salah satu pesantren yang tua di Kota Purworejo.
Kemudian juga dirinya akan melakukan kunjungan ke pondok pesantren.
An-Nawawi Dejan Purworejo begitu untuk melakukan bertemu dengan.
Sejumlah kiai, para habaib, dan juga para santri yang ada di sana. Dan
Memang untuk kunjungan kali ini tadi juga Kiai Haji Maruf Amin menyatakan.
Tidak begitu berbeda dengan tinjauan.
Sebelumnya, di mana ia siap melakukan safari politik ke berbagai wilayah.
Khususnya di kalangan para santri, pesantren dan juga NU.
Namun bedanya hari ini adalah dirinya pada masa saat kampanye terbuka ini.
Dirinya lebih menekankan dan mengajak para calon pemilih untuk mencoblos nomor 1.
Begitu Hanum dan juga Anita.
Ya, lalu bagaimana
Dengan agenda sebelumnya, Abdurrahim, bagaimanakah penerimaan di daerah sebelumnya?
Pemberhentiannya di mana saja, dan hingga nanti sampai di Purworejo.
Apa saja agenda yang akan pertama dilakukan?
Nah, nanti sesampai di Purworejo, nantinya Kiai Haji Ma'ruf Amin akan bersilaturahmi.
Dengan sejumlah pengurus pesantren di Purworejo, itu pengurus pesantren Al-Imam Bulus di Purworejo.
Kemudian juga nantinya dirinya kemungkinan dijadwalkan akan memberikan tausiah.
Ataupun juga akan berbicara di depan umum, di depan para santri dan juga para masyarakat yang ada di sana.
Kemudian juga nantinya setelah itu dirinya akan Kiai Haji Ma'ruf Amin dijadwalkan untuk istirahat sebentar.
Kemudian akan melakukan silaturahmi dengan Kiai Haji Salwani di Pondok Pesantren An-Nawawi Begjan di Purworejo.
Kemudian setelah itu agenda terakhir hari ini adalah karena besok Kiai Haji Maruf Amin dijadwalkan.
Akan ada pertemuan atau juga kampanye di sekitar Magelang.
Oleh karena itu hari ini pada sore nanti Kiai Haji Ma'ruf Amin akan melakukan perjalanan dari Purworejo menuju Magelang.
Karena memang ini memakan waktu yang cukup lama begitu.
Anita dan juga Hanum.
Abdurrahim, terima kasih.
Atas laporan Anda, lancar-lancar perjalanannya.
Semoga tidak ada sesuatu apa pun yang berbahaya.
Terima kasih, Abdur.
Dan selanjutnya, Hanum, kita ke koresponden Eka Rima untuk mengetahui agenda Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno di Lamongan, Jawa Timur.
Eka Rima, halo, selamat siang.
Seperti apa nih persiapan dari kampanye akbar yang kabarnya akan digelar di Lamongan pada hari ini, Eka?
Di depan aja ya.
Peserta senam tetap di depan aja untuk menyambut tamu-tamu istimewa nanti ya.
Tenang aja ya.
Eka Rima bisa dengar suara kami di studio, Eka Rima?
Mungkin suasananya di sana.
Iya, terlalu riuh ya. Ramai gitu ya.
Sepertinya kita masih menunggu kesiapan karena sebetulnya Eka Rima udah siap.
Cuman karena berisik sekali di sana jadi tidak terdengar.
Masalah komunikasi mungkin.
Kita akan nantikan karena ini juga baru 2 hari kan ya kampanye terbuka.
Pastinya kita juga ingin tahu seperti apa antusiasme masyarakat penerimaan.
Dan sepertinya kita sudah terkumpul.
Tersambung lagi dengan Eka Rima di Lamongan, Jawa Timur.
Eka, kami akan.
Dari studio silakan nih.
Seperti apa persiapan kampanye akbar yang digelar di Lamongan hari ini, Eka?
Ya, Hanum dan juga Anita.
Hari ini merupakan hari kedua kampanye terbuka.
Dan kampanye akbar ini dilakukan oleh Sandiaga Uno sebelumnya di Jakarta pada hari pertama kemarin.
Dan pada hari ini akan menghabiskan wilayah Jawa Timur pastinya.
Namun hari ini hanya satu wilayah saja, yakni di Kabupaten Lamongan.
Dan saat ini Sandiaga Uno sedang menuju ke Kabupaten Lamongan dan rencananya akan mampir dulu.
Ke Pondok Pesantren Sunan Giri Lamongan.
Kemudian baru menuju ke lapangan ini.
Dan pada saat ini memang banyak sekali emak-emak yang sudah bersiap untuk menyambut kedatangan calon presiden nomor urut 2 ini.
Untuk menghadiri kampanye terbuka ini.
Dan tidak hanya Sandiaga nanti yang akan hadir di sini, pastinya akan memeriahkan kampanye pada hari Akbar pada hari kedua ini.
Yakni ada Nisa Sabian yang cukup juga dikenal di Jawa Timur.
Yang nanti diharapkan juga akan mendulang juga suara dari pasangan nomor urut 2 ini di wilayah Jawa Timur.
Bersama saya sudah ada Ketua Tim Pemenangan untuk wilayah Kabupaten Lamongan.
Ya Pak, ini harapannya seperti apa Pak untuk kampanye pasangan nomor urut 2 ini?
Kira-kira optimis akan mendulang suara sampai berapa persen?
Insya Allah optimis, merdeka dan kita selalu takbir kepadanya.
Untuk daerah Pantura, target kami antara 75 sampai 80.
Untuk Lamongan 60 sampai 70.
Untuk Jawa Timur 50 sampai 60.
Yang bikin saya penasaran nih, Jawa Timur ini banyak nih daerah yang cukup terkenal.
Kenapa Lamongan yang menjadi tujuan utama kampanye akbar ini?
Satu di antaranya adalah kecintaan kami masyarakat Pantura kepada Bang Sandi.
Beberapa hari yang lalu kami mengajukan kepada tim beliau ke sana untuk bisa hadir ke Pantura Lamongan.
Maka dengan kerelaan Bang Sandi untuk menyapa masyarakat Pantura yang sudah rindu kepadanya.
Kalau untuk di wilayah Lamongan sendiri, ini kira-kira ini nanti setelah dari sini akan ke mana lagi?
Saya kurang tahu pasti, yang jelas untuk Jawa Timur itu teragenda 26.
Teragenda 26, 27 untuk kampanye nasional buat 02.
Siapa saja yang akan hadir pada hari ini?
Satu dari Bang Sandi.

Tokoh-tokoh yang ada di Jawa Timur dan Indonesia.
Satu di antaranya yang sudah hadir adalah Profesor Dr. Zainuddin Maliki.
Tokoh-tokoh ulama sekitar Lamongan dan sekitarnya.
Baik, terima kasih Pak. Dan semoga kampanye hari ini kondusif ya.
Dan Anita dan juga Hanum, memang pada hari ini merupakan pasangan hari kedua.
Pasangan nomor urut 2 ini akan melaksanakan kampanye akbar hari kedua.
Kampanye akbar di Jawa Timur ini memang hanya akan di wilayah Kabupaten Lamongan.
Karena setelah dari Lamongan ini rencananya memang Sandi akan langsung menuju ke Surabaya.
Dan tadi saya sempat menginformasikan bahwa Sandiaga Uno akan menuju ke Sunan Giri.
Namun yang benar adalah akan menuju ke Pondok Pesantren Sunan Drajat.
Yang ada di wilayah Lamongan ini yang tidak jauh dari lapangan tempat saya berada.
Yakni lapangan Sedayu, Kabupaten Lamongan.
Dan sama seperti yang disampaikan oleh Prabowo kemarin pada saat berkunjung ke Papua.
Pada hari ini juga rencananya juga Sandiaga Uno juga akan membawa masyarakat Lamongan ini untuk seluruhnya.
Dan memang suara ulama untuk Jawa Timur ini masih cukup sekali mendominasi.
Termasuk untuk pasangan nomor urut 2 ini Sandiaga Uno dan juga Prabowo ini juga akan mendulang suara dari kaum religius.
Dari kaum ulama yang memang merupakan suara terbesar yang berada di Jawa Timur.
Yang targetnya tidak main-main.
Yakni mencapai 80%.
Ini artinya pasangan nomor urut 1 harus hati-hati untuk bisa menghadapi pasangan nomor urut 2 pada kampanye kali ini.
Untuk hasil akhir pada 17 April 2019 mendatang.
Bahwa memang suara di Jawa Timur ini berdasarkan yang kami pantau memang cukup terpecah.
Seluruh ulama banyak sekali memberikan dukungan.
Baik itu ke pasangan nomor urut 1 ataupun pasangan nomor urut 2.
Memiliki suara yang cukup seimbang sekali.
Dan kemarin Sandiaga Uno setelah dari Jakarta memang rencananya pada 2 hari ini akan pelesir di Jawa Timur.
Jawa Timur akan dihabiskan dalam waktu tidak hanya satu hari.
Tapi dalam waktu 2 hari sebelumnya memang kampanye-kampanye yang non terbuka.
Atau kampanye-kampanye kecil yang dilakukan Sandiaga Uno sudah menyasar ke beberapa wilayah.
ya ini memang
Ada di Banyuwangi, kemudian Jember.
Ada juga di Madura yang menjadi memang kantung-kantung suara ulama di sana.
Yang nantinya diharapkan juga akan mendulang suara.
Dan mendukung suara nomor urut 2 pada pemilu 17 April 2019 nanti.
Hanum dan juga Anita.
Baik, Eka Rima.
Saya agak kaget melihat model-model di belakang Anda.
Ramai sekali ternyata para pendukung.
Begitu ya, seru sekali ya Karima.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Jawa Timur.